Sedikitnya 5 kendaraan kontainer pengangkut 110 ton kunyit kering Selasa siang hendak diberangkatkan ke India.
Gigih Pratomo, warga Desa Srandil, Kecamatan Jambon, Ponorogo, Jawa Timur, mengaku mampu mengirim kunyit dalam jumlah besar ke India.
Ini merupakan pengiriman tahap pertama di tahun 2020 yang rencananya akan dilanjutkan untuk mengirim kembali hingga target 1.000 ton setahun terpenuhi.
Gigih sudah menggeluti usaha ini sejak 2017 lalu.
Berawal dari pengalamannya membantu usaha orang tua yang juga seorang pengepul kunyit.
Gigih kini melebarkan usahanya dengan menjajaki pasar luar negeri.
Gigih mengambil dari petani sebesar 12 hingga 13 ribu rupiah per kilogram.
Sementara harga jualnya antara 15 hingga 16 ribu rupiah per kilogram.
India itu kita udah komitmen dari 2017 untuk setiap tahun itu dia minta.
Sebenarnya sih realnya 5.000, cuma kita nggak mungkin lah kirim 5.000.
Kita kan harus cari barang yang bagus lah, kita nggak asal-asalan kirim barang.
Jadi kita kalau 5.000 itu kita nggak kuat, mungkin kita di 1.000 atau 2.000 ton per tahun.
Oh, per tahunnya ya targetnya berapa? 2.000 ton.
Gimana? Target per tahun berapa ini? Target per tahun minimal 1.000 ton.
Usaha gigih mendapat apresiasi dari pemerintah setempat.
saya rasa ini merupakan
Ini merupakan peluang yang harus diambil oleh Ponorogo.
Karenanya nanti saya akan minta Dinas Pertanian untuk mendorong warga masyarakat.
Memanfaatkan lahan pekarangannya.
Karena kunyit ini atau tanaman obat ini bisa tumbuh dengan lahan pekarangan, lahan pekarangan.
Dia tidak rewel.
Keberhasilan Gigi ini diharapkan memotivasi warga lainnya agar bisa meningkatkan taraf hidup di masa mendatang.